Beberapa anggota keluarga narapidana Lapas kelas 1 Tangerang Rabu siang mendatangi Posko Crisis Center.
Mereka mencari informasi dan memastikan nasib keluarganya di penjara yang terbakar itu.
Lilis Nurhayati ingin memastikan nasib kakaknya yang menjadi narapidana Lapas Kelas 1 Tangerang Rabu dini hari.
Dengan mendatangi krisis center di sana.
Ia mendapat kepastian kakaknya telah meninggal dunia setelah mendatangi dan mencari informasi di crisis center di lapas itu.
Saat ini Lilis juga masih menunggu informasi pengurusan jenazah saudaranya dari rumah sakit.
Adik kandung dari korban.
Udah dapet dari dalam.
Katanya kakak saya dari salah satunya.
Sekarang lagi ada di RSUD.
Keluarga narapidana lain, Istiarini, juga mendatangi Crisis Center untuk mengetahui nasib anaknya.
Hatinya lega karena anaknya selamat dari musibah itu.
Namun hingga Rabu siang, Istiarini belum dapat berjumpa dengan buah hatinya.
Setengah sembilanan lah kita tahu ya.
Enggak, cuman ke itu aja, ke tempat yang buat keluarga.
Tuh. Cuma dia bilang, oh enggak, Daniel udah pindah ke E2.
Jadi dia selamat, Bu.
Terus saya bilang bisa ketemu nggak kalau dia masuk di tempat di masjid tuh.